Jadi saya sampaikan ini tidak perlu khawatir.
Graciela Pangaribuan, Fajar Ahmad, Jimmy Chandra, Jakarta.
Awal berjualan, Mak Yeye selalu mulai buka tengah malam, yakni pukul 12 malam.